Saya tidak pernah mematok-matok jabatan, tapi saya melihat ada kesamaan pemikiran.
Dari gagasan percepatan pembangunan karena saya keliling Indonesia.
Bertemu dengan anggota masyarakat, memang kebangkitan ekonomi mulai terasa.
Tapi mereka masih merasakan beberapa tantangan seperti lapangan pekerjaan.
Harga-harga bahan pokok yang terasa membebani.
Nah, ini yang akan kami tawarkan sebagai pemikiran dan langkah ke depan bersama dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Saya ikhlas, saya bergabung ini karena ada kesepakatan dari perjuangan ke depan.
Nanti keputusannya apa, tentunya menjadi wewenang pimpinan partai politik dan gabungan partai politik.
Sama sekali tidak ada pembicaraan.
Itu mengalir secara natural.
Dan saya selalu sampaikan bahwa saya ini ingin menyampaikan sebuah gagasan.
Dan apa yang saya dengar dari masyarakat, harapan dari pembangunan ekonomi Indonesia ke depan.
Dan kepemimpinan yang fokus terhadap percepatan pembangunan dan isu-isu ekonomi keseharian.
Yang dirasakan masyarakat ini yang tercapai.
Kesamaan dari segi pemikiran untuk melangkah ke depan.